Kita awali dari informasi pertama, penggerebekan tempat pengisian air minum isi ulang di Karawang.
Yang diduga memalsukan merek air minum ternama berlangsung ricuh.
Kericuhan terjadi saat petugas kepolisian berusaha menghalangi puluhan anggota ormas.
Yang hendak menggerebek lokasi itu.
Kericuhan terjadi saat ketua salah satu ormas di Karawang berusaha memasuki tempat pengisian galon air isi ulang.
Di Kecamatan Klari, Karawang, Senin siang.
Usaha petugas kepolisian untuk menghalanginya membuat anggota ormas emosi.
Aksi saling dorong dan nyaris baku pukul pun terjadi.
Mereka menganggap pengisian galon air isi ulang itu melanggar hukum.
Karena menggunakan air sumur tanah sebagai bahan dasar untuk pengisian galon isi ulang.
Ketua LSM juga menduga tempat itu memalsukan galon kemasan merek ternama.
Namun pengelola membantah jika mereka memalsukan merek dagang.

Dari sumur.
memang nggak ada izin
Ada alat
Namanya itu, saya nggak tahu nama alatnya apa.
Iya. Ada izin ya, Ibu? Memang nggak ada izin. Oh, nggak ada izin. Belum. Kenapa nggak ada izin? Alasan Nah, itu nanti tak langsung tanya.
Pengelola menyebutkan air yang digunakan sudah disterilkan dan aman untuk dikonsumsi.